Kalau lagi grogi gitu loh, imut.
Jadi geregetan kalau lihat kamu.
Gue balik ya. Pengen buru-buru mandi.
Lo lagi sibuk ya, Ra?
Makasih banyak udah nelfon gue.
Lo tuh emang angel penyelamat gue. Wait, wait, wait.
Lo gak suka ya? Enggak, udah.
Ayam situ aja.
Bisa dikocok nih.
Siapa nih yang dapet nih?
Saya kayak dapet ya.
Saya yang dapat.
wah ini tuh
Saya ngimpi.
Semalam. Ya Allah.
Makasih ya, Leha.
Yang megang kocokan.
Emang.
Udah pasangan serasi ini mah.
Buat nasi uduk saya.
Lope banget dah Pak Haji.
Kali mau bukan rejeki kali sama situ.
Ya, biar pada ikhlas ya, redo ya.
Iya, pantesan saya semalam-malam ngimpi.
Aduh, cek ada deh nih.
Jangan-jangan Koleha kali yang sengaja.
Sama Mpok Indun biar.
Indun menang. Ih, Ibu apaan sih? Kan yang megang.
Mungkin nih ayah udah masuk.
Masukin sama ibu-ibu pade nih.
habis berubah hatinya non define the makam kong hawaiichau
Belajar pegang nih si Michael.
Ya, ya, iya pelan-pelan.
Kagak apa-apa. Itu apa sih? Oh, Nya. Ya Allah, Nya, rebutan panci. Kenapa rebutan panci?
Ada-ada aja nyak lu.
Ayam lagi, kirain udah lupa dah tuh.
Aduh, maaf ya. Aduh, aduh, bersihin, bersihin. Oh, aduh, salah lap. Aduh, gimana bersihinnya ya? Aduh, aduh, maaf.

Banget ya, maaf banget. Lu
Marahin aja gue gak apa-apa kok. Gue emang salah.
Udah, gue balik ya.
Lo lagi sibuk ya, Ra?
Makasih banyak udah nelfon gue.
Tuh emang angel penyelamat gue.
Pasti ada sesuatu.
Cowok gebetan yang gue suka itu.
Tadi jajan di gerobak somai.
Aduh, aduh, Mas, kalau mau push up tuh jangan di sini dong.
Rara punya cowok gebetan.
Jarang-jarang kan dia suka sama cowok.
Baru aja gue mau ceritain cowok yang PDKT sama gue.
Hati-hati dong, jangan di sini.
Saya kan nggak tahu.
Siapa yang push up naik abang ketik?
Neng jatuh.
Kalau dia nggak balik lagi gimana?
Eh, bentar, bentar.
Gue telepon lo lagi ya.
Aduh, gue jalan sendiri.
Jalan sendiri gerobaknya.
Lo harus tarik nafas sebelum lo ngomong sama cowok itu.
Mbak, mbak, mbak.
Lo harus belajar berbicara di depan kaca.
Itu semua agar lo gak grogi.
sama aku enak kan
Bagaikan bola salju.
Dan yang terakhir.
Lo harus ungkapin perasaan ke gebetan lo itu. Karena
Gak masalah dong.
Cewek.
Cewek yang ngungkapin perasaannya ke cowok.
Gak ada orangnya aja.
Kita camping yuk.
Wajah Rara selalu terbayang-bayang membuat.
terbayang membuat abang bingung
Terbayang-bayang, kenapa sih?
Setiap kali sama kamu.
Rara tuh ngerasain hal lain gitu.